Kenapa kamu menyerupai aku?
Siapa kamu sebenarnya?
Mau apa kamu sebenarnya?
Karena aku tidak ingin kalian hidup bahagia.
Kamu tidak pernah berhenti mengganggu kehidupanku.
Aku bawakan air kelapa ini untuk ayah.
Kamu bukan istriku.
Kamu memberikan aku air minum.
Tapi ayah, dari semalam aku tidak pergi ke mana-mana.
Aku hanya berdiam diri di
Semalam aku dengan siapa, Bu?
Kalau bukan dengan kamu, Bu.
Kita tangkap istri Adipati itu.
Karena dia sudah membunuh Kanjeng Sunan Drajat.
Akhirnya, usahaku tidak sia-sia.
Kenapa kamu menyerupai aku?
Siapa kamu sebenarnya?
Mau apa kamu sebenarnya?
Karena aku tidak ingin kalian hidup bahagia.
Kamu tidak pernah berhenti mengganggu kehidupanku.
Kamu tidak pernah berhenti memerangi Islam.
Kamu harus dihukum.
Aku akan sembunyikan kalian.
Hentikan, hentikan semuanya.
Kanjeng Sunan Drajat masih hidup. Iya, masih hidup.
Soleh juga masih hidup.
Gendis masih hidup.
Temuin Kanjeng Adipati.
Bayu takut ada apa-apa.
Sana masuk, hati-hati ya, Lek.
Kalian itu jangan mudah dihasut.
Kita sebagai umat muslim.
Keluarga Adipati itu juga seorang muslim.
Sama seperti kita.
Jangan memusuhi mereka.
Menentang ajaran agama ini.
Dengan sengaja menyuruh.
Untuk melarang kegiatan ibadah.
Dan membakar musola.
Sekarang kalian lihat.
Apakah dia ini adalah
Dia perempuan penyihir.
Betah toh tinggal di sini.
Saya juga senang.
Bisa bertemu dengan kalian lagi di sini.
Mak bedunduk gitu.
Jadinya kita itu seperti berjodoh.
Nah, setuju itu sama.
Tapi tujuan kita memang sama.
Iya kan, Mas Supa?
Sebagai orang yang.
Lebih baik lagi.
Sudah 3 tahun berlalu.
Sepertinya belum ada tanda-tanda.
Orang yang datang ke sini.
Sebagai calon wali Allah.
Yang akan menggenapi.
Dengan keberadaannya Kang Mas Said.
Selama 3 tahun saya mempercayai.
Ucapannya Kanjeng Sunan Bonang.
Tapi sampai sekarang belum ada kabar.
Ya sudahlah, Den Ayu.
Yang penting kita di sini itu berdoa saja.
Semoga Mas Said baik.
Nggak satu kurang apa pun.
Nah, ya toh?
Iya, setuju lagi.
Kanjeng Sunan Bonang itu semua perbuatan.
Dan perkataannya bisa dipertanggungjawabkan.
Sudah 3 tahun kita berlalu lalang di sini.
Tapi pemuda itu masih di situ.
Aku yakin pemuda itu nanti akan jadi orang hebat.
Dan berguna bagi masyarakat.
Dia benar-benar penjaga kali.
Mengapa sebentar sekali?
Saya baru datang setelah 3 tahun.